Tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta akan menjalani sesi debat perdana malam nanti.
Debat akan digelar di Ruang Birawa, Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Sejumlah persiapan terus dilakukan oleh pihak panitia untuk perhelatan debat perdana antar ketiga calon pemimpin DKI Jakarta.
Pihak kepolisian juga melakukan pengamanan di lokasi acara.
Sementara itu, ruang Birawa masih dilakukan penataan.
Penataan sendiri sudah dilakukan sejak Jumat malam.
Debat calon gubernur DKI Jakarta akan digelar mulai pukul 8 malam hingga 10 malam nanti. Pengamanan jumlah personel kurang lebih 1.700. Nah, tentu kami di backup dari TNI dan unsur terkait lainnya. Pola pengamanan yang ada tentu kami bagi-bagi. Mungkin kami tidak perinci karena itu strategi.
Kami yang jelas ada di dalam, di luar, dan paling terluar, termasuk lalu lintas, kemudian nanti di luar adalah adanya dari pasangan calon, dari pengikutnya, pendukungnya juga ada di luar, dan di dalam sini juga ada.